Inilah suasana setelah terjadinya tabrakan dua kapal penumpang.
Di Sungai Pangkajene, Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan, Sabtu pagi.
Dari kejauhan terlihat serpihan badan kapal mengapung di sungai.
Beberapa penumpang tampak berusaha berenang menjangkau kapal warga yang menolong.
Sementara itu diketahui, jumlah penumpang korban kecelakaan ini mencapai 12 orang.
Orang telah dievakuasi, sedangkan satu korban lain belum ditemukan.
Menurut saksi, dua kapal itu bertabrakan dari arah berlawanan dengan kecepatan tinggi.
Kapal penumpang yang berukuran lebih kecil langsung tenggelam akibat tabrakan.
Pencarian bangkai kapal pun memakan waktu 5 jam.
Selain mengevakuasi kapal, tim masih mencari salah satu korban kecelakaan.
Yang hilang bernama Alwi, 47 tahun.
Hingga Sabtu, 11 korban tabrakan kapal masih menjalani perawatan di puskesmas dan rumah sakit setempat. Muhammad Bakri, Pangkep, Sulawesi Selatan.